Peristiwa matinya puluhan kambing secara misterius di Probolinggo membuat warga semakin resah.
Hingga Senin kemarin jumlah kambing yang mati bertambah menjadi 64 ekor.
Sementara petugas Dinas Kesehatan melakukan penyemprotan desinfektan ke sejumlah kandang kambing untuk mencegah penularan virus.
Fenomena puluhan kambing mati misterius diduga diserang anjing jadi-jadian.
Semakin meresahkan warga dari dua desa, yakni Desa Sumberkerang dan Banyu Anyar Lor.
Kecamatan Gending, Kabupaten Probolinggo.
Hingga hari Senin kemarin, kambing yang mati terus bertambah hingga 64 ekor.
Untuk mengantisipasi penyebab kematian akibat virus antraks.
Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Probolinggo langsung menyemprotkan disinfektan.
Ke semua kandang milik warga di dua desa tersebut.
Sementara itu pihak kepolisian dari sektor Gending melakukan penyelidikan atas peristiwa ini.
Kami sudah membentuk tim penyelidik dalam arti disikat oleh apa? Binatang itu mati, binatang atau penyakit. Kalau memang penyakit, nanti obatnya bagaimana?
Penelitian juga dilakukan tim dari Dinas Peternakan dan Hewan Kabupaten Probolinggo.
Dinas Peternakan Provinsi Jawa Timur.
Dan tim peneliti dari Balai Besar Veteriner Wates Yogyakarta.
Tim peneliti kembali mengambil sampel dari kambing hidup.
Namun dalam kondisi kritis.
Darah segar, kotoran kambing dan makanan kambing berupa kulit bawang merah yang sudah mengering.
Turut diambil contohnya.
Untuk diuji di laboratorium di Yogyakarta.
Dari hasil uji laboratorium tipe B di Malang,
Penyebab kambing mati negatif serangan virus antraks.